Kalau kita mau bandingkan dengan Y100, tentu dia akan sangat signifikan di ketika kita menikmati hasil fotonya ya.
Karena sudah banyak filternya dan lain-lain.
Selain memang lensanya juga lebih spesifik, lebih bagus lagi.
Ini kita mau coba untuk ini ya, stabilizer dari handphone ini ya.
Cocok untuk mereka yang mau mulai ngevlog juga.
Jadi ini bisa modal kameranya dengan pakai ini.
Jadi dari dua seri Vivo yang saya pegang, seri Y100 dan yang dipegang Timi V30.
Dua-duanya sih mumpuni kalau dari sisi kamera dan video udah sama-sama oke. Iya.
Walaupun harganya berbeda cukup lumayan, cukup jauh. Cukup jauh lah. Iya.
Jadi ini cocoknya buat siapa?
Halo, selamat ketemu lagi dengan kami berdua di FOMOTech.
Dan Buat lo semua yang FOMO sama teknologi, yap.
Mungkin ada yang seusia gue nonton kan, Tim.
Kita memang targetin juga ya ranah usianya Mas Bayu.
Jadi buat teman-temannya Mas Bayu, kita akan ngebahas dua handphone kali ini.
Temen-temen gue yang seusia gue. Yang seusia.
Jadi ya. Ada dua handphone yang akan kita review.
Yang kita pegang ada warnanya.
Ini seperti spek yang ditulis di kardusnya ini. Ya.
Kenapa sih gue yang pegang yang ungu anggrek?
Kenapa gue mesti pegang sih ungu anggreknya? Iya, iya, iya, iya.
Tapi ya ini buat kaum hawa.
Jadi ada Y100 dan juga ada yang mungkin bisa dibilang salah satu keunggulannya kan.
Kalau Vivo tuh selalu ngeluarin tuh ada hurufnya T, X, Y.
Kalau namanya Vivo, biasanya unggulnya di V pastinya kan.
Jadi ini adalah salah satu yang mungkin menjadi unggulan dari Vivo sekarang.
Sebagai pelengkap jajaran keluarga Vivo V Series,
Kehadiran V30 berhasil memukau penyuka gadget.
Walau secara tampilan terlihat lebih simple dibanding versi di atasnya, yaitu Vivo V30 Pro.
Walau tidak dilengkapi dengan teknologi lensa Zeiss seperti kakaknya,
Smartphone satu ini tetap menawarkan fitur kamera yang mumpuni.
Dua buah kamera belakang dan sebuah kamera depan memiliki resolusi masing-masing sebesar 50 megapiksel.
Dengan bukaan kamera utama 1,8
Ini mampu menangkap objek yang lebih luas.
Sebuah modul kamera persegi dilengkapi lampu LED flash yang disebut Vivo Aura Light.
Dengan smart lighting control yang menghiasi punggung ponsel ini,
Membuat hasil tangkapan kamera menjadi lebih natural dan jernih serta tajam.
Walaupun dalam kondisi pencahayaan yang kontras ataupun minim cahaya.
Kualitas videonya juga tidak mengecewakan.
Kestabilannya cukup terlihat di layar dan mampu menyuguhkan ruang ketajaman dengan baik.
Terutama bila berada cukup dekat pada sebuah objek.
Nah, ada yang penasaran nggak dengan audio dan ketajaman?
Visualnya ketika dicoba menyaksikan sebuah video di YouTube. Age in Egyptian history because we have lost access to these monuments. And what
Coba tulis pendapatmu soal ini di kolom komentar ya.
Tampilan dengan desain stylish dan premium.
Juga performa yang memadai dari Vivo Y100 4G.
Menghadirkan spesifikasi yang tidak kalah menarik.
Panel bodi belakang ponsel kelas menengah ini dibekali material kulit fiber premium berkesan classy.
Dengan teknologi anti-stain coating yang menawarkan lapisan anti noda dan anti kotor.
Ponsel ini sendiri berjalan dengan sistem operasi Android 14 yang dilapisi antarmuka FunTouch OS 14.
Dengan layar AMOLED 6,67 inci dan resolusi 1080 x 2400 pixel.
Serta tingkat kecerahan maksimum 1200 nits.
Sedangkan chipset Snapdragon 4 Gen 2 dipadu dengan RAM 8 GB.
Membuat performa ponsel berdaya 5000 mAh ini makin melaju dengan hasil skor AnTuTu mencapai 334 sekian ribu.
Lumayan banget sih buat keperluan harian atau sekedar untuk main game aja.
Pada sisi kamera, susunan tiga buah lensa terletak di punggung belakang.
Dijejali kamera utama sebesar 50 megapiksel dengan sensor flicker dan ultrawide 8 megapiksel.
Sementara di sisi muka terdapat kamera selfie 8 megapiksel dengan bukaan
Disajikan bersama audio speaker stereo ganda. Rions.

Cukup worth it lah buat kalian para penyuka visual.
Buat gue Y100 Vivo ini kalau lo semua masih punya anak-anak yang usia SMA atau kuliah, nah ini harganya masuk lah. Ya.
Dengan segala keunggulan Vivo yang kita udah tahu, termasuk Vivo itu kan selalu dibilang kameranya bagus hasil fotonya.
Oh, mereka memang pernah mengklaim sebagai kalau mau selfie bagus ya Vivo kan. Vivo.
Your best selfie. Jadi ini juga bisa selfie, hasilnya sudah mumpuni pakai Vivo Y100 menurut gue itu.
Seri Y kan memang terkenal mungkin dengan spek yang memadai gitu ya untuk harga mungkin bisa dibilang karena Vivo sering main di mid range.
Ini termasuk spek yang oke untuk entry, termasuk juga harganya juga untuk seri Y ini.
Nah, kalau harganya sendiri untuk seri Y ini dia ada terbagi dua.
Ada yang 128 GB dengan 256. Kalau 128 itu sekitar 3,39. Jadi 3,4 lah ya, 3,4. Hampir 3,4 lah.
Kalau yang 256 itu bisa di 3,699, jadi 3,6.
7. Oh, bayangin aja itu kan. Untuk Ya. Dengan 256 yang kalau gue pakai handphone dengan kapasitas gitu 2 tahun, 3 tahun nggak habis-habis tuh.
Tanpa terlalu harus menghapus-hapus, ya kan?
Tapi nggak terbatas itu juga, sebenarnya memori juga masih bisa ditambah juga.
Nah, kalau saya sih ini agak sedikit berat ya untuk ukuran sebuah handphone, tetapi udah feel untuk dipegangnya. Berat kan lebih enak, tim.
Jadi ingat punya handphone gitu.
Tapi kalau selfie susah. Daripada Oh, iya. Kalau selfie jauh gitu kan berat gitu.
Karena harus megangnya atau gimana ya. Iya.
Iya, ini pakai pertolongan teman-teman.
Memang kita suka lamain pembahasan yang sama sekali tidak ada hubungannya dengan kebutuhan dari pemirsa.
Jadi kalau feel-nya sendiri, kalau gue sih ngerasanya ya.
Ini seperti feel-nya tuh seperti semi kulit gitu.
Jadi kalau dipegang-pegang pun dia tidak akan berbekas.
Beda sama yang kalau belakangnya itu lebih terbuat dari apa, steel atau yang lain-lain yang meninggalkan bekas.
Oke, itu untuk Y100-nya.
Dan kalau untuk Y100 4G ini sebenarnya kameranya itu sudah
Kamera utama yang sudah mencapai 50 megapiksel sebenarnya.
Ada kamera bokeh 2 megapiksel juga.
Dan ada sensor flicker yang menjadi tambahan di bagian belakangnya.
Kamera selfie-nya itu 8 megapiksel.
Zoom in itu kira-kira pecah nggak dia?
Berbeda tapi detailnya tetap bagus.
Kan kita nggak sering-sering zoomin muka sendiri juga kan.
Mereka punya kebiasaan kalau cewek gitu kan.
Pakai kamera-kamera dari gadget-gadgetnya Vivo.
Dan untuk handphonenya sendiri memiliki rating IP54 yang tahan percikan air, tapi jangan dibawa.
Kalau itu nggak cukup untuk Anda di Y100, kita beralih ke V30.
Ini adalah salah satu keluaran kebanggaannya Vivo.
Ini pakai layar AMOLED-nya yang udah yang curve sama juga seperti yang sebelumnya.
Tampilannya tuh memang udah lebih mewah gitu ya. Iya.
Kalau sepintas dilihat dari bentuknya, mungkin kalau gangguan dalam tanda kutip.
Pada layarnya cuma pada kamera depan ini aja.
Ada lubang kecil untuk kamera di sini. Sisanya sih kalau saya bisa bilang sih.
Dan ini FPS-nya sudah kelihatan sekali sih.
Perubahan pada gambarnya itu halus banget.
Jadi pergerakan FPS-nya itu kelihatan sekali bahwa itu sudah bagus, sudah halus, sudah cepat.
Untuk handphone ini sendiri, kalau kita lihat dari luarnya lagi, bentuk kameranya sudah berbeda.
Kalau itu kan dia jangan lupa nih di bawahnya ini ada lampu.
Light aura light yang akan membantu kalau kalian melakukan pemotretan di situasi yang gelap.
atau kurang cahaya, itu sangat bisa membantu.
Dan ini catatannya ini adalah Vivo yang V30-nya. Bisa diatur.
Ada V30 yang E, yang mungkin sedikit di bawah V30.
Lalu kalau mau lebih serius lagi ada V30 yang Pro.
Yang di atasnya ini lagi yang dengan beberapa upgrade termasuk dari kamera.
Kalau di tingkatan V30e, V30, V30 Pro yang Kita sedang saksikan dan kita pegang ini. gitu.
Aura Light juga ada, jadi Vivo kasih Aura.
Jadi kalau kita mau nyalakan aura.
Kita masuk ke mode kamera. Menyalakan aura yang
Untuk terang gelapnya bisa diatur. Tuh.
Bahkan ini sebenarnya kalau ini kita
Sebenarnya ini kalau mau dipakaikan efek pun sudah bisa.
Foreground bunga-bunga dan ada tambahan tulisan. Pohon-pohon.
Buat yang mau lebih edgy tampilannya.
Jadi ada berbagai filter yang juga bisa langsung dipakai.
Jadi kalaupun mau pakai efek.
Akan lebih mendramatisir fotonya.
Khusus yang V30 kameranya dua.
Tapi kalau yang V30 Pro.
Ada tambahan kamera yang signifikan.
Kalau kita mau bandingkan dengan Y100.
Tentu dia akan sangat signifikan di
Karena sudah banyak filternya dan lain-lain.
Selain memang lensanya juga lebih.
Spesifik, lebih bagus lagi.
Cocok untuk mereka yang mau mulai ngevlog juga.
Kalau tangan saya ini getarannya segini lah ya. Kita
Nanti ya pasti bergetar kalau subjeknya bergetar.
Jadi ini oke lah kalau untuk dipakai di luar.
Nah, kalau dari bodinya sendiri.
Ini memang kalau tadi dibilang ungu.
Jadi ada apa namanya nih ya?
Dari tampilan handphone itu sendiri gitu. Jadi
Kalau saya membandingkan menggenggam Y100 dengan V30 ini.
Jadi mungkin kalau saya sih secara pribadi.
Memang lebih suka yang agak ringan dan tipis seperti ini.
Tapi kalau pegangan ini lebih mantap sih. Ini lebih mantap.
Cuma mungkin kalau menginginkan spek yang lebih tinggi ya.
Kalau saya mau kasih bayangan juga buat kalian yang suka main game.
Y100 V30 sudah sangat mumpuni.
Begitu kita memainkan game apa pun kesukaan kalian.
Baik Y100 maupun V30 atau seri V30 ini.
Mana pun sesuai dengan budget kalian juga oke buat Vivo.
Jadi dari dua seri Vivo yang saya pegang.
Seri Y100 dan yang dipegang Timmy V30.
Dua-duanya sih mumpuni kalau dari sisi kamera dan video.
Walaupun harganya berbeda cukup lumayan.
Jadi ini cocoknya buat siapa?
Jadi ini memang kelihatannya lebih vibrantnya di warna ya.
Lebih vibrant. Makanya mungkin mereka mengincar seperti tadi dibilang Bayu.
Buat yang punya mungkin anak-anak muda. Anak.
Lebih perempuan karena memang dia agak lebih berat.
Kalau saya sih lebih suka karena
Masa handphonenya mau berat-berat gitu? Iya, gitu.
Tapi kalau suka ini dengan warnanya dan segala macam.
Ini sudah mumpuni dari sisi budget. Ya.
Jangan kasih anak-anak kita handphone yang mahal-mahal dulu.
Cukup lah sebenarnya kalau Tujuannya untuk selfie. Cukup.
Untuk main game juga sudah cukup juga.
Kalau memang memori kurang bisa ditambahkan juga.
Dan ya tampilannya juga oke gitu ya.
Mungkin memang sudah bisa naik ke V30.
Dengan kemampuan yang lebih dari sisi processingnya.
Dan juga kameranya tadi kita lihat dari layarnya.
Pergerakan di dalam layar dari V30 ini.
Juga untuk fotonya sudah 50 megapiksel.
Cuma berapa abjad aja udah beda harga dia. Udah beda.
Dia tuh lebih mewah gitu Ya, pasti.
Kalau Anda mau mulai lebih serius pengambilan gambar,
Ya mungkin sudah saatnya beralih ke yang V30 ini.
Atau V30 ini karena stabilizer sudah lebih bagus.
Dan juga 4K tadi itu juga membantu.
Dan kalau untuk konten kreator juga.
Membuat foto maupun video yang diambil itu.
Seperti dikoreksi atau sudah dimodifikasi.
Dengan filter yang bawaannya dia. Jadi itu.
Seri, dua seri.
Dengan dua kelebihan masing-masing.
Hanya karena ada beberapa hal di V30.
Yang dibandingkan dengan seri Y100.
Sama-sama mumpuni semua prosesornya.
Vivo tuh memang cepet ngecasnya.
Menit itu udah hampir 50%.
Sesuaikan juga dengan budget ya. Budget.